Berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini,
Terjadi penambahan 6.033 kasus baru COVID-19.
Total positif COVID di tanah air mencapai 598.933 kasus.
Pasien sembuh bertambah 4.530 orang.
Hingga total pasien sembuh hingga saat ini yakni 491.975 orang.
Rasio kesembuhan mencapai 82,1%.
Kasus kematian di tanah air bertambah 165 orang.
Hingga total pasien COVID-19 yang meninggal dunia kini mencapai 18.336 jiwa.